Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Pameran buku Big Bad Wolf kembali digelar.
Mengklaim sebagai pameran buku terbesar se-Asia Tenggara,
Harga buku yang dijual didiskon dari 60 hingga 80%.
Ini merupakan tahun yang ketiga Big Bad Wolf diselenggarakan di Tangerang, Banten.
Dibuka sejak 28 Maret hingga 9 April 2018.
Penyelenggara ini menargetkan 720 ribu pengunjung akan hadir dalam pameran Big Bad Wolf tahun ini.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar.
Di Gedung ICE BSD Tangerang, Banten.
Fitria, sejauh ini bagaimana suasana di pameran buku Big Bad Wolf ini?
Apa saja buku yang ditawarkan di sana sebenarnya?
Ya, Alfian, betul sekali untuk pagelaran buku Big Bad Wolf yang ketiga hari ini.
Anda bisa dilihat belakang saya ini mungkin makin siang gitu bisa dibilang cukup mulai ramai begitu.
Karena memang dari tahun ini sendiri penyelenggara menyediakan setidaknya 5,5 juta buku.
Nah, jadi kayaknya untuk siapa pun yang mau ke sini tidak akan kehabisan gitu stok bukunya.
Dari genre yang diberikan juga sangat.
Variatif Alfian, mulai dari fiksi, non-fiksi, ada buku bahasa Indonesia, dan juga buku luar.
Ataupun buku berbahasa Inggris dan bahasa lainnya.
Namun jika ada satu yang saya perhatikan sejak tadi saya datang ke sini.
Memang untuk seksi ataupun section buku-buku anak kecil.
Buku anak-anak gitu dari graphic novel ataupun buku menggambar dan lain sebagainya.
Ini sepertinya memang menjadi salah satu fokus.
Lokasi ataupun genre yang dibeli oleh para warga yang datang.
Dan di belakang saya ini, Alfian, khususnya di belakang saya ini ada tumpukan buku-buku.
Namun di bagian di sebelah kiri saya, di sebelah sana.
Memang ada beberapa genre-genre buku lainnya, ada seperti
Jika Anda menyukai film ataupun artis-artis luar negeri begitu.
Mereka juga menyediakan buku-buku tentang sejarah film tersebut.
Begitu juga grafik-grafik novel terkait dengan sejumlah orang-orang penting.
Dan tak hanya itu, ada beberapa seksi dari buku-buku memasak gitu.
Cookery itu cukup banyak. Tadi saya sempat muter-muter ke sini sebagian lokasi gitu.
Jadi memang tidak hanya satu dua genre saja, bisa dibilang bahwa untuk pagelaran Big Bad Wolf kali ini.
Memang semua genre buku.
Hampir semua buku, genre buku dari buku agama, berbahasa Indonesia hingga.
Buku berbahasa Mandarin itu juga bisa dibeli di acara pagelaran buku ini.
Fitri, kalau kita lihat kan beberapa tahun lalu banyak pengunjung ini banyak yang mengeluh ya.
Karena antrian untuk masuknya ini cukup panjang begitu.
Kemudian ketika akan melakukan transaksi pembayaran juga antriannya masih cukup panjang lagi.
Apakah hal ini juga diantisipasi di pameran yang ketiga kali ini?
Betul sekali Alfian, hal tersebut diantisipasi oleh pihak penyelenggara dikarenakan pada pagelaran ketiga ini ada 3 hall yang digunakan dalam acara Big Bad Wolf 2018.

Dilakukan untuk mengakomodasi masyarakat yang memang sangat tinggi demand-nya begitu.
Seperti kita ketahui bersama pada tahun lalu sendiri pengunjung yang datang itu mencapai 720 ribu pengunjung ataupun pembeli.
Dan pada tahun ini penyelenggara sendiri menargetkan setidaknya ada 750.000 pengunjung.
Dengan angka yang segitu tingginya tentu saja dibarengi dengan memang sejumlah fasilitas penambahan kasir yang tadi juga saya sempat lihat.
Begitu untuk pagi ini memang tidak, siang ini belum terlihat begitu mengantri begitu. Memang karena jumlahnya bisa dibilang cukup banyak.
Untuk antrian masuk sendiri sejauh ini yang saya lihat tidak ada antrian, mungkin dikarenakan ini merupakan hari kelima begitu dari total 13 hari yang akan diselenggarakan.
Masyarakat bisa datang karena acara ini dibuka.
Selama 24 jam nonstop selama 13 hari.
Itu pun yang mungkin akhirnya mengurai jumlah pengunjung yang datang, dan memang untuk kondisi saat ini bisa dibilang cukup ramai tapi tidak sesak begitu, Alfian.
Ya baik, terima kasih Fitriah Sungkar atas informasi Anda.
Jangan lupa nanti saya akan japri Anda untuk nitip buku apa yang akan saya titip untuk Anda nanti ya.